Jauh-jauh. Iya. Gimana Irun kabarnya nih? Hah? Alhamdulillah, Pak Haji. Sekarang dia sudah agak mendingan. Kata dokter gimana, ada yang gawat?
Atau gimana? Lagi diperiksa. Mudah-mudahan sih kagak ada apa-apa deh. Ya, yang penting banyakin doa dan sabar. Ini cuma ujian. Selesai.
Hukuman, kita tuntut dia. Oke? Iya. Kita bikin perhitungan. Ngerti nggak lo? Ngerti. Suruh bagi-bagi ginian. Umi, Abah. Umi sama Abah kenapa sih? Kok kayak cemberut gitu muka?
Lu mau ngapain sih, Rum? Iya, Rum mau nanya aja sama Umi sama Abah.
Kan tadi Umi sama Abah.
Abis jadi panitia pesantren kilat.
Umi sama Abah seneng banget ya.
Sampai terharu banget ngeliatnya.
Soalnya yang Rum lihat kayaknya Abah sama Umi tuh.
Semangat banget gitu tadi.
Abah sama Umi kan nggak pernah.
Baru ini aja kan ngebantuin.
Jadi panitia pesantren kilat di bulan Ramadan?
Dasar kebangetan lo ya, Rom.
Abah sama Umi dipermaluin.
Lu malah terharu.
Sekarang lu puas ya?
Si Sulam sama keluarganya sudah berhasil.
Melampiaskan dendamnya sama umi sama abah.
Iya, Abah benar-benar terhina.
Ya Allah, Bah.
Abah sama Umi kenapa ngomongnya kayak gitu sih?
Reputasi Abah sama harga diri Abah.
Betul-betul udah injek.
Iya, semua orang juga pada kenawain kita.
Muka Umi ini malu bener.
Tahu nggak lu?
Gak ada yang ngetawain Umi.
Ada gimana?
Semua orang tuh pada ngelecehin kita.
Tahu nggak lu?
Kita dianggapnya kayak pesuruh aja.
Rendahnya lebih rendah dari pesuruh ya, Pak ya?

Umi. Rum juga tahu sendiri apa yang namanya ilmu pemaaf dan ilmu sabar.
Yang ditanamin oleh keluarga Haji Sulam.
Ya walaupun mereka bukan pengurus masjid.
Tapi sebagai sesepuh dan haji dua kali di kampung ini.
Abah kagak.

Keluarga si Sulam kayak pesuruh begitu.
Itu udah 13 kali Mbah naik haji.
Dan sampai sekarang?
Dia masih mau jadi tukang sapu di masjid?
Abah juga kagak percaya.
Umi, Abah, tapi ini beneran, Bah.
Anak-anak dari nenek itu.
Saudagar besi rongsok yang ada di Jakarta.
Tapi nenek itu gak mau ikut anak anaknya ke Jakarta.
Nenek itu lebih pengen tinggal di kampung.
Mengabdi di masjid peninggalan suaminya.
Abah tetap kagak percaya.
Bilang aja lu mau ngetahuin Abah.
Yang haji dua kali.
Enggak, Bah, sama sekali enggak.
Rum cuma pengen buka mata hati Abah sama Umi aja.
Udah deh, udah dah.
Ngomong sama lu kagak pernah ada hasil.
Kita paling demen.
Kalau ngejatuhin abah sama umi lo.
Deh, ngaku aja.
Ya Allah, bukan gitu, Umi.
Tapi apa yang disuruh emak ke Umi sama Abah.
Itu kan cuma ngasih tugas aja.
Lagian tugas Abah sama Umi.
Juga gak berat-berat banget kan?
Ya, Rom, ini orang dua nih.
Lebih senang di penjara daripada dapat pahala.
Eh, diam lo.
Gak ada angin, gak ada apa.
Lagian bukan bersyukur.
Dihukum kayak kagak dihukum.
Malah disuruh berbuat baik lagi buat orang lain.
Masih aja kagak terima.
Itu urusan gua.
Lu jangan ikut campur.
Camperin kolak juga tuh.
Abah makin gerah aja nih.
Sampai di rumah.
Masih aja si Rum bikin sakit hati abah.
Umi juga rasanya udah bosen deh hidup nih.
Kalau masih ada keluarga si Sulam di sini nih.
Terutama si emak entu tuh.
Rasanya Umi kepengen remes aja tuh si emak.
Dia tuh, Bah, haji mumpung banget.
Dia injek injek Umi di depan warga semuanya.
Coba bayangin.
Panjang hari berdiri di pinggir jalan di depan rumahnya si Sulam.
Membagikan brosur-brosur sama si Kardun.
Itu apa kagak jatuh harga diri gua?
Kita perlu bertindak, Bah.
Kagak bisa kita didiamin kayak begini nih.
Untuk saat ini, Mi.
Kita memang kagak bisa berbuat apa apa di depan Sulam maupun keluarganya.
Tapi kalau bikin perhitungan sama Mali Tarmiji.
Tuh, gara-gara pengakuan dia tuh.
Keluarga kita yang terhormat ini jadi pecundang.
Umi setuju, Bah.
Emang kita mesti kasih pelajaran tuh.
Masya Allah, Pak Haji.
Emak ame Rodia gak bisa dateng.
Soalnya emak harus nungguin Rodia.
Padahal emak nih yang ngusulin suruh datang kemari.
Ayah juga tahu.
Pan Bu Haji lagi hamil.
Jadi kagak boleh pergi jauh-jauh.
Sekarang dia sudah agak mendingan.
Kata dokter gimana? Ada yang gawat atau gimana?
Mudah-mudahan sih kagak ada apa-apa deh.
Ya, yang penting banyakin doa.
Ini cuma ujian dari Allah.
Masya Allah, Mal, Mal.
Di dalam ada Haji Sulam sama keluarganya.
Masalahnya bini gue kan gak tahu.
Kita sering minta Haji Sulam berdua.
Yaudah, kagak, kagak.
Buruan ente masuk.
Bini ente kagak bakal sok deh.
Aye omongin. Kenapa?
iya mak tuh tahu
Kita ngomongnya di luar aja deh.
Biar enak, Ji.
bentar ya ibu ya
Jangan suhuzon dong jadi orang.
Nggak semua orang sama pikirannya kayak lu.
Gue ini sama sekeluarga nih datang kemari.
Cuman pengen nengok anak lu.
Namanya lu tetangga.
Kan pantas gue besuk.
Ya kalau soal itu.
Aye seneng dengernya, Ji.
Kagak usah dibahas ya, Ji.
Dia jadi sakit malah mikirnya.
Iya, Pak Haji.
Sok berat, Pak Haji.
Apalagi kalau sampai tahu masalah sebenarnya.
Bisa ikutan sakit istrinya Mali, Pak Haji.
Ya udah tenang aja.
Persoalan lu berdua.
Gak ada sangkut pautnya sama anak lu.
Apalagi sama bini lo.
Iya, Pak Haji.
Tapi gue udah siapin hukuman susulan buat lu berdua nih.
Susulan, Pak Haji.
Sekarang udah ngejalanin tuh hukumannya.
Pak Haji udah tahu kalau Haji Muhyiddin sama bininya.
Juga si Kardun terlibat.
Makanya nggak usah pakai diumpet-umpetin dah.
Hukuman susulan buat kita apa, Ji?
Abang masih di rumah sakit ya?
Orang baru nyampe udah suruh pulang.
Gimana sih, Rob?
Kangen banget sama abang.
Gue pengen ketemu sama abang sekarang, Bang.
Ada angin apa sih pakai kangen?
Roh kunciin pintunya sampai nanti subuh.
Jangan dong, jangan deh.
Mau nyawer di mana?
Yaudah, udah, udah.
Ya ntar ya.
Mau ke emak dulu ya.
Eh, kamu sudah ketemu dengan teknisi baru kita?
Udah, tapi belum sempat ngobrol-ngobrol.
Tapi nggak apa-apa sih, kita tunggu laporan dari dia aja.
Aku udah kasih tugas sama mereka.
Kira-kira nanti sore kamu sibuk gak ya?
Aku mau kamu nemenin aku ke toko busana muslim.
Wah, ada perubahan nih.
Enggak, bukan kok, Rob.
Aku cuma mau beli busana muslim untuk sholat Id dan Lebaran nanti.
Oh, jadi itu persiapan Lebaran.
Iya sih kayaknya.
sekarang gimana kalau yang ini